Azra Nabila ditemukan pada Minggu pagi oleh petugas kebersihan di tengah tumpukan sampah.
Di aliran Kali Banjir Kanal Barat Tambora, Jakarta Barat.
Sebelumnya, mahasiswi semester 5 Institut Pertanian Bogor ini sempat hilang selama 5 hari.
Sejak Selasa sore 11 Oktober, usai hanyut terbawa arus banjir bersama sepeda motornya.
Ke dalam gorong-gorong di Tanah Sareal, Bogor, Jawa Barat.
Identitas Azra dikenali dari gelang emas yang melingkar di tangan kanannya.
Berdasarkan ciri-ciri pakaian yang digunakan oleh korban yang ditemukan di sini, di TKP sini.
Kemudian dengan gelang yang ada di tangan kanan, keluarga meyakini bahwa jenazah tersebut adalah.
Adik kita saudari AN yang sempat pada hari Senin menjadi korban terseret banjir di Tanah Sareal.
Dari Jawa Timur, jasad Naura, siswi TK yang tenggelam pada Sabtu kemarin,
Akhirnya ditemukan tim gabungan di Muara Laut Pasuruan pada Minggu siang.
Atau 6 km dari lokasi jatuhnya korban.
Namun satu korban lainnya bernama Arka masih dalam pencarian tim SAR gabungan.
Sebelumnya, dua bocah TK usia 6 tahun bernama M. Arka dan Naura.
Tenggelam di aliran Sungai Welang, Pasuruan pada Sabtu siang.
Tim Liputan CNN Indonesia.